Kamu akan mati membusuk di sini. Saya pastikan. Kamu akan mati pelan-pelan. Kamu tahu apa ini? Obat kamu kan?
Ranti, kamu tanpa obat ini, kamu pasti akan lebih menderita.
Kita cari lagi sampai ketemu.
Kamu yang tenang ya.
Saya mau dibawa ke mana, Pak?
Ke mana, Pak?
Kenapa tega melakukan ini terhadap saya, Bu?
Kamu tanya kenapa?
Jawab aja sendiri kenapa.
Kamu lihat sekeliling kamu.
Lihat baik-baik tempat ini.
Di sini kamu tidak akan ada yang bisa menemukan kamu.
Dan kamu akan mati membusuk di sini.
Kamu tahu apa ini?
Obat kamu kan?
Kamu tanpa obat ini.
Kamu pasti akan lebih menderita.
Karena kamu akan makin parah.
Dan mulai saat ini,
Kamu tidak akan bisa meminumnya lagi.
kamu tahu sangatlah apa yang kamu kasihi
Bu, sini dong lo.
Lo bawain apa buat gue?
Tahu deh, gue heran tuh ya. Ada orang sejahat si Ingrid itu.
Masa gue denger katanya dia nggak bakalan biarin si Ranti sembuh.
Mau dibunuh kali ya?
Loh, kok Tante Ingrid kayak gitu sih, Bu?
Yang pasti biarin aja tuh ibunya si Lia mati.
Ibu. Enak bener sih.
Apa hubungannya Tante Ingrid sama semua ini?
Ya Allah, aku mesti gimana ya Allah?

aku gak boleh mati
Bye.
gue harus jalan
gue harus menerima kuliah
Aku nggak boleh mati. Nggak boleh.
Aku harus bertahan demi Lia.
Aku harus hidup.
Tadi kan aku habis ketemu sama ibu.
Katanya Tante Ingrid tuh nggak bakal biarin Tante Ranti itu sembuh.
Jangan-jangan ini semua tuh bener.
Semua itu ulah mama.
Apa benar semua ini ulahnya Bu Ingrid?
Bu Yuni itu keterlaluan.
Ibu harus selamat, Ibu harus minum obat itu.
Kalau enggak, ibu bisa.
Aku harus pergi sekarang.
Ke tempat Ibu Ingrid, lepasin.
Bu Ingrid, keluar!
Kok kayaknya suara Lia.
Ya.
Buka pintunya, saya perlu bicara sama ibu.
Suara siapa itu, Grit?
Seperti suara Lia.
Masa sih?
Papa mau ke mana?
Nggak usah, biar Mama aja yang lihat.
Papa di sini aja istirahat.
Udah, nggak apa-apa kok.
Biar Mama aja yang lihat ya.
Ngapain kamu ke sini?
Ganggu orang aja.
Pergi. Ayo pergi.
Bu, ini semua ulah Bu Ingrid kan?
Ibu yang udah buat ibu saya jadi kayak gini.
Sekarang lepasin ibu saya.
Diam kamu. Sekarang juga kamu pergi.
Gak usah banyak omong. Pergi.
Saya mau ketemu.
Gak bisa, kamu pergi.
Saya nggak bakal pergi sebelum Bu Ingrid lepasin ibu saya.
Pergi, satpam! Satpam!
Bawa anak ini pergi.
Bu Ingrid jahat.
Fikri jahat.
Wih.
Ayo.
Eh, jangan bikin ribut-ribut di rumah orang.
Bikin berisik aja.
Bukan siapa-siapa kok.
Yang pastinya bukan Lia.
Dia biasalah anak kampung sebelah.
Mereka itu nggak punya sopan santun.
Malam-malam minta sumbangan.
Bikin ribut aja.
Udah, Papa istirahat aja ya.